Katanya teh dapat uang pengganti, mah.
Yang dapet teh Pak Lurah.
Ini kan tanahnya.
Tang, ini ada apa sih suruh pada ngumpul?
Nggak tahu atuh Aceng.
Biasa, Ceng, atuh.
Bagi-bagi kupon buat orang susah kayak kalian.
Mungkin kita disuruh bantu-bantu.
Bener nggak ada satu keluarga yang tertimbun?
Alhamdulillah, selamat semuanya.
Alhamdulillah. Ada apa?
Kalau menurut saya sih paling disuruh bantu-bantu.
Korban longsor di Cibarengkok.
Apa betul ada keluarga yang tertimbun tanah longsor?
Alhamdulillah selamat semuanya.
Nih Pak Ustadz. Nah, itu Pak Kades.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kararumpul, kararumpul.
Bapak-bapak, ibu-ibu.
Sudah pada kumpul di sini.
Sengaja bapak-bapak, ibu-ibu dikumpulkan.
Supaya bapak-bapak, ibu-ibu.
maksudnya dikumpulkan disini
Maksudnya dikumpulkan di sini.

Pun maksudnya bapak-bapak, ibu-ibu di kumpulan.

Silakan, Pak Kades.
Saya mengumpulkan bapak-bapak sore ini.
Mungkin besok pagi sudah terlambat.
Terlambat kenapa, Pak Kades?
Saya tidak mau berlama-lama dan berpanjang-panjang.

Karena kita sedang berkejaran dengan waktu.
Ini adalah berita penting yang harus secepatnya saya sampaikan.
Ya, berita apa?
Berdasarkan surat edaran dari beberapa kementerian terkait.
Yang baru saja saya terima dari Bapak Bupati.
Bahwa warga desa Cibarengkok harus segera direlokasi.
Longsor susulan diprediksi akan segera terjadi.
Dan kita hanya punya waktu 72 jam atau 3 hari untuk meninggalkan desa ini.
Katanya sih direlokasi ke Jonggol.
Jauh masuk ke dalam.
Jauh banget, Kum.
Mana masih sepi.
Katanya di sana belum ada SMP-nya.
SD aja harus ke desa lain.
Mana belum ada mesin ATM.
Pasar belum ada.
Biarin aja, Ceng.
Yang penting pindah.
Pindah itu pasti.
Kan udah disuruh, udah diperintahin sama Pak Kades.
Pindah itu hijrah.
Nah, hijrah itu harus ke tempat yang lebih baik.
Jangan ke tempat lebih buruk.
Ya kalau besok longsor lagi gimana?
Tolong dengerin ya.
Kalian itu masih enak.
Masih bisa memikirkan keselamatan diri sendiri.
Memikirkan keselamatan masing-masing.
Sementara saya harus memikirkan keselamatan semua orang yang ada di sini.
Barang-barang saya itu di rumah banyak sekali.
Terus mau diangkut pakai apa?
Mau berapa puluh kali itu truk bolak-balik rumah saya.
Coba pakai apa?
Pakai truk tronton, Dang.
Tuh, yang rodanya.
Nah, itu, Ceng.
Itu sudah saya pikirkan.
Tapi coba, truk tronton itu teh berat sekali bobotnya.
Lah, sedangkan desa ini tanahnya sudah tidak bisa menahan beban seberat itu.
Kalau di sini kemudian jadi longsor gara-gara ngangkut barang-barang saya kan?
Saya jadi sedih dong, Kum.
Sudah kalau begitu.
Katanya teh dapat uang pengganti mah.
Yang dapet teh Pak Lurah.
Ini kan tanahnya Pak Lurah, Cu.
Dimulai dari Eros, orang pertama yang dikirim ke luar negeri bekerja.
Real, dolar, ringgit, dan rupiah disisihkan dari hasil keringat mereka di perantauan.
Cuma sebuah musola yang kecil.
Para istri memeras keringat di luar sana dan mengirimkan uangnya kemari.
Sementara para suami memeras keringat.
Memasang bata, memasang ubin, satu persatu.
Kalau tak ada istri-istri yang bekerja di luar negeri.
Tidak akan ada ini masjid ini.
Ke mana kita akan pindah, Ocat?
Bagaimana kalau di tempat baru masjidnya kecil?
Saya sudah terbiasa.
Saya mengetuai masjid sebesar ini.
Bagaimana kalau nanti di sana masjidnya sudah ada ketuanya?
Kita pindah ke mana ya, Mak?
Kalau ngikutin perintah Pak Kades, kita pasti sekampung lagi sama si Kemet.
Itu yang mak nggak mau.
Longsor ini membawa berkah sama emak.
Mak diberi kesempatan untuk tidak sekampung lagi sama si Kemet.
Dan emak diberi kesempatan untuk menyelamatkan kamu dari anaknya si Kemet.
Iya, Mak. Tapi kita pindah ke mana?
Biar emak yang mikirin. Kamu nggak perlu tahu.
Bye.
mengapa mak datang
aku di contah rumahmampi
Waalaikumsalam. Saya mau mendata.
pak ban masih
Penghuni rumah. Ini ada formulirnya.
dia sudah nenek ini di sini
Iya. Sudah.

Saya nggak tahu.
Saya khawatir nanti salah informasi.
Ini bolpennya.
Dispensasi apa dikorelasi kita teh?
Ya nggak tahu atuh.
Idan, korelasi itu apa?
Kalau dispensasi kita teh mendapat uang penggantian.
Belum tentu juga.
Ngapain lagi di sini coba?
Sawah itu bentar lagi udah ketimbun semuanya.
Gak ada yang bisa dikerjain apa-apa.
Mendingan sekarang buru-buru bikin surat.